Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam sejahtera untuk kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan.
Rahayu. Dengan segala hormat, karena kebetulan saya juga menjadi ketua.
Dewan Pembina Ideologi Pancasila. Jadi.
Yaitu yang telah disetujui, selalu mengucapkan kalau saya begini seharusnya berdiri, tetapi juga.
Tetap saja untuk duduk. Nah, nanti disambut juga dengan salam Pancasila. Tentu sebelumnya saya ingin
Tamu-tamu yang sangat saya hormati, dan tentunya anak-anakku yang sudah datang.
Khas PDI Perjuangan bagi para tamu itu kalau mau tahu.
Tidak bisa hadir, tapi diwakili oleh Bapak Rusli Effendi, Wakil Ketua Umum.
Lalu Bapak Dr. Usman Sabta, Ketua Umum Hanura.
Bapak Haritanu Sudibyo, Ketua Umum Perindo.
Lalu saya harus mengatakan, karena saya waktu mereka bertiga itu minta pada saya.
Kalau kami bergab, yang lucu bilangnya begini, Ibu, kalau kami koalisi enggak bisa.
Saya langsung bilang begitu karena saudara-saudara sekalian.
Anak-anakku tersayang, harus di stressing bahwa banyak sekali mereka yang salah.
Karena dalam sistem ketatanegaraan kita, boleh tanya pada Pak Mahfud.
Sistem kita adalah presidential system. Jadi bukan parlementer.
Jadi sebetulnya kita ini tidak ada koalisi.
Jadi memang agak susah sebetulnya karena kalau tidak ikut lalu apa ya?
Jadi saya bilang pada mereka bertiga kerjasama.
Karena memang begitulah, tidak bisa koalisi karena kita sistemnya nanti parlementer.
Oleh sebab itu saya mohon dengan segala hormat saya.
Harusnya memberikan sebuah pembelajaran masukan yang benar daripada sistem kenegaraan kita.
Lalu kalau ada yang bertanya pada saya.
Kalau tidak ikut, tidak ini.
Ya itu ada artinya ya tidak ada bersama-sama.
Beliau bertiga, dan setelah pemilu pileg presiden.
Beliau juga bertiga mengatakan pada saya, karena saya juga bertanya.
Bahwa ini pileg.
Dinyatakan.
Tetapi tentu saya ingin menanyakan.
Saya masih terus mau ikut sama PDI Perjuangan.
Untuk itu saya tentunya sangat berbesar hati.
Dan mengucapkan beribu-ribu terima kasih.
Yang namanya di negara kita ini.
Lalu ada seorang senior partai.
Sudah lama tidak pernah muncul.
Partainya dulu kami itu PNI.
Dulu kami kuliahnya di
Kenapa kita terus tidak boleh kuliah?
Jadi kakak saya itu Bapak Guntur Soekarno Putra.
Sekarang mulai tambah cerewet.
Karena dari dulu saya suka bilang pada beliau.
Kalau dulu di PNI ada kaderisasi.
Dan yang paling tinggi adalah kader inti.
Tapi saya masih keroco.
Nanti saya lebih dari kamu.
Lalu dari Badan Pembinaan Ideologi Pancasila.
Ketutupan apa ya, mana ya?
Yang juga adalah Wakil Presiden RI ke-6.
Saya juga bertanya begini.
Tapi kalau juga mungkin tidak mau datang.
Ya, saya terima kasih sekali.
Ya, itu namanya kan keadilan.
Ternyata Pak Tri selalu ngikut saya.
Lalu ada ini pasti galak dulunya.
Karena tadinya beliau di Kopassus.
Saya ajak ke BPIP kok mau ya.
Lalu Pak Darmansyah Jumala.
Ini dulu duta besar di Austria.
Profesor Ermaya Suradinata dulu pernah di.
Dan Wakil Kepala BPIP Mbak Rima Agristina.
Dulu jadi ajudan bapak saya.
Yaitu Bapak Sidarto Danusubroto.
Itu mau ulang tahun ke-83 ya.
Terus ada Pak Ian Farid.
Dulu juga jadi ketua umum P3.
Sama P3 itu kan dulu waktu PDI.
Saya sedih sekali ini. Kenapa kok?
Tiga tidak bisa masuk.
Tapi tidak usah khawatir, Pak.
Lalu ada Menteri Pariwisata Ekonomi Kreatif Pak Sandiaga Uno.
Teten Masduki, Menteri Koperasi dan Usaha Kecil Menengah.
Para menteri dan pejabat setingkat menteri dari PDI Perjuangan.
Ada Bapak Pramono Anung.
Mbak Risma, Tri Risma hari ini, Menteri Sosial.
Hukum, Ibu Bintang Puspayoga.
Ibu-ibu senang sama beliau.
Ya, karena beliau ini ngurusi keluarga berencana dan stunting.
Dan yang terakhir Hendrar Prihadi.
Jadi dan tentunya tidak akan lupa.
Yaitu banyak sekali juga.
Para tokoh masyarakat sipil, pers, para purnawirawan TNI Polri.
Ada Pak Andi Wijayanto.
Pak Andi Wijayanto itu putranya Pak Theo Safei.
Dulu ada di PDI sampai PDI Perjuangan.
Terus ada Pak Andika Perkasa.
Kok ternyata banyak fans ya.
Jadi agak curiga ya.
Beliau tadinya kan apa itu Panglima TNI.
Lalu Pak dari sejarah Profesor Asvi Marvan Adam.
Beliau ini kalau mau ditanya soal sejarah itu, aduh, hebat sekali.
Jangan kolusi ya.
Sudah bolak-balik maunya ikut ke BPIP.
Pak Muhammad Sobari ini.
Tapi saya suka kalau beliau masuk.
Lalu Pak Rudi S. Kamberi.
Petrus Haryanto, dan aduh ini banyak sekali.
Terus kalau di kita ada Mbak Puan.
Wah, pergi ke luar negeri terus.
Tapi itu kerja loh, bukannya jadi turis.
Jadi saya kalau beliau pamit kemarin ikut di Bali, lalu kapan itu ke Meksiko.
Jadi terus saya bilang gantianlah sama saya.
Saya deh yang jadi anggota ketua DPR.
Kamu yang jadi ketua umum.
Masa saya yang disuruh nongkrong di sini terus keadaannya gonjang-ganjing nggak jelas.
Dan tentunya seluruh jajaran DPP, DPD, DPC partai.
Dan teristimewa anak-anakku yang kusayangi yang berada di angkar rumput.
Ada juga Mas Butet Kertarejasa, saya diundang ke pamerannya, padahal dia ngamuk-ngamuk.
Tapi saya bilang, eh, kamu tuh kan seniman ya, nggak usah ngamuk-ngamuk.
Kreasinya aja dibikin ngamuk-ngamuk.
Lalu Pak Bambang Kesowo, mana ya?
Nah, itu Pak Bambang Kesowo dulu jadi sekretaris apa?
Lalu ada juga Pak Lukman Hakim Saifuddin.
Ini putranya Pak Saifuddin Suhri.
Dulu bapaknya Pak Saifuddin Zuhri itu salah satu menterinya Bung Karno.
Makanya saya tadinya mikir, kok berani juga ya datang ke PDI Perjuangan.
Oh iya, bapaknya teman bapak saya. Siapa lagi ternyata sudah.
Dan semua yang telah hadir, yang tentunya telah memberikan support kepada PDI Perjuangan selama ini.
Sehingga tentunya merdeka! Merdeka! Merdeka!
Ah iya, lupa banget.
Enggak, belum dipensiunkan.
Puji syukur kita panjatkan kepada terutama Pak Ganjar, Pak Mahfud.
Bahwa masih tetap kuat.
Iya dong, kalau berdua ini apa ya?
Ya biar saya teriak-teriak ya gimana ya.
Oh, ada juga yang masih diingat ya.
Karena saya tidak sejalan sama bos saya.
Ntar wartawan jangan goreng-goreng loh.
Waduh, bagaimana nanti keluarganya ya?
Gimana kalau nggak ada gaji?
Nah, sekarang terus nanya.
Saya boleh terus ikut di PDI Perjuangan.
Makanya sebenarnya orang tuh mestinya senang sama PDI Perjuangan.
Tapi pada kenyataannya memang susah.
Orang-orang yang berani di PDI Perjuangan itu hanya orang yang mantap.
Tidak goyang-goyang, saudara-saudara.
Saudara-saudara sekalian yang saya cintai.
Rakernas kelima ini berlangsung di antara dua momentum historis yang sangat penting.
Yakni kebangkitan nasional dan lahirnya Pancasila.
Kebangkitan nasional adalah daya inspiratif visioner tentang bagaimana paham kebangsaan tumbuh.
Dan menggerakkan perjuangan kemerdekaan bangsa.
Nah, tadi kan sudah dilihatkan bahwa loh kok jangan lupa lah kita ini ada sumbernya.
Suka tidak suka, kalau tidak dari mulut beliau, jangan pula saya dibilang.
Lo ya iyalah, memangnya saya anak si Badu.
Kalau tidak ada proklamasi.
Mana mungkin kita bisa merdeka seperti sekarang ini.
Na Lukos.
Kok ada yang bilang bahwa Bung Karno itu milik rakyat loh, bukan milik sementara.
Nggak tahu ya, sementaranya panjang nggak?
Loh, saya bilang, lah iyalah milik rakyat Indonesia seluruhnya.
Dari Bayek juga miliknya Bung Karno.
Lahir sebagai ideologi yang menyatukan.
Tadi juga kan Pancasila gitu.
Pancasila adalah falsafah prinsip kehidupan berbangsa dan bernegara.
Dan ideologi geopolitik bangsa dalam membangun persaudaraan dunia.
Saudara-saudara anggota kita di Rakernas yang saya cintai.
Begitu juga seluruh rakyat Indonesia.
Rakernas 5 ini diawali dengan prosesi menyalakan api perjuangan nan tak kunjung padam.
Karena begini, tadinya saya pikir ya setelah sebetulnya belum selesai kan.
Pileg pilpres itu. Lah kok banyak orang menangis ya?
Jadi bagaimana ya mengangkatnya kembali?
Jadi saya bilang pada Pak Sekjen,
Sudah ingatkan aja, kita punya api perjuangan nan tak kunjung padam.
Nah, api inilah yang menjadi sumber semangat dan cahaya terang di dalam menghadapi kegelapan demokrasi.
Dengannya, PDI Perjuangan terus memimpin pergerakan bangsa menuju cita-cita Indonesia Raya.
Menyanyikan lagu Indonesia Raya tiga stansa.
Kalau ternyata kalau kita mau meresapi luar biasa.
Yang namanya Pak Wage Rudolf Supratman.
Bisa menguntaikan kata-kata yang mengimajinasikan bahwa Indonesia Raya itu seperti itu ternyata.
Kita sebagai partai pelopor selalu bersikap optimis karena besarnya kekuatan akar rumput yang menopang kita sebagai partai.
Selaku Ketua Umum Partai dan atas nama PDI Perjuangan.
Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada seluruh rakyat Indonesia.
Yang dengan penuh semangat dan kecintaannya.
Selalu mendukung PDI Perjuangan hingga tetap berdiri tegak.
Tetap menjadi pemenang pemilu legislatif.
Tiga kali berturut-turut.
Tidak apa-apa, tadi kan ada banteng penuh panah.
Kita tahan banting kok.
Nah gitu dong, berani.
Nanti katanya saya Bu Mega provokator.
Ya, saya sekarang provokator demi kebenaran dan keadilan.
Ngerti kan yang dimaksud?
Kok Ibu Ketum sekarang berubah ya?
Tukang ngamuk aja. Enak aja.
Udah dipanahin melulu badannya bantengnya.
Makanya kalau ibu marah tuh malah ibu dicium-cium lah.
Karena apa? Pasti menang.
Nah, perjuangan ini tidaklah mudah.
Sebab apa yang terjadi benar-benar sebagai menurut saya badai anomali.
Anomali itu tidak bisa diprediksi.
Bisa terjadi seperti begitu saja, meledak begitu, dang gitu.
Kecurangan secara struktur sistematis dan masif yang disebut TSM.
Kan pada diem tau, kok kayak nggak berani.
Benar ada apa tidak?
Ya memang ada, saya tahu kok.
Kan semuanya pada mengatakan sepertinya tidak.
Seperti KPU-nya bilang.
Oh, itu kan jujur, jurdil, jujur adil.
Luber, langsung umum, bebas, rahasia.
Padahal itu KPU loh yang ngomong.
Hadirin sekalian, reformasi itu lahir sebagai koreksi.
Menyeluruh pada waktu itu terhadap watak pemerintahan otoriter.
Untuk mewujudkan sebuah negara hukum yang demokratis.
Dalam proses ini, partai politik, pers, supremasi hukum, sistem meritokrasi.
Dan pemilu yang jurdil harus hadir dalam sebagai satu ekosistem demokrasi.
Dalam masa kepemimpinan saya sebagai Presiden kelima Republik Indonesia.
Reformasi telah memisahkan TNI dan Polri.
Kedua lembaga negara ini dituntut profesional.
Melepaskan dirinya dari dwi fungsi ABRI.
Dan bersikap netral dalam setiap pesta demokrasi.
Jadi saya jadi ingat ketika menjadi selaku mandataris MPR terakhir.
Untuk memisahkan TNI dan Polri.
Pada waktu itu, suasana kebatinan saat itu berangkat dari kenyataan.
Bagaimana namanya waktu itu Angkatan Bersenjata Republik Indonesia.
Selama Orde Baru digunakan sebagai mesin politik.
Melalui fungsi sosial politiknya.
Pemisahan ini jangan lupa loh, ini keputusan MPR loh.
Tab MPR-nya ada. Dilakukan sebagai kehendak rakyat.
Dalam proses itu saya berharap agar TNI dan Polri dapat belajar dari para seniornya.
Jadi bukan mau sombong, mau keren.
Saya ini memang benar anak presiden.
Beliau orangnya sederhana banget.
Padahal beliau kan sebenarnya guru loh, guru loh.
Tapi diangkat oleh Bung Karno pada waktu itu.
Menjadi Panglima Besar Jenderal Sudirman.
Ada namanya Pak Urip Sumoharjo.
Pak Gatot Subroto, dan lain-lain.
Tujuh pahlawan revolusi, begitu loh.
Menurut saya mereka orang yang punya karakter.
Jadi saya kan suka lihat gitu.
Saya apa ya yang setelah merdeka ini.
Yang namanya TNI dan lain sebagainya.
Makanya tadi ada Pak Andika, nah itu.
Ya nanti dah kita ngomong.
Lalu Polri ada sumber keteladanan dari Pak Jenderal Hoegeng.
Pak Hoegeng itu hidupnya sederhana.
Betul, rumahnya itu di jalan.
Kenal sama ibunya.
Kapan polisi bisa seperti Pak Hoegeng lagi ya?
Nah, yang saya kaget adalah.
Jadi dengar dari putrinya.
Mereka pindah ke daerah selatan ya.
Rupanya masih milik polisi tadinya.
Yang di Jalan Madura itu.
Waktu saya tinggal di rumah ibu saya.
Kalau saya mau ke Jakarta.
Itu suka berpapasan dengan Om Hoegeng.
Kan kantornya di Jalan Trunojoyo.
Loh, ini namanya jenderal merakyat.
Ntar kalau ada tukang becak.
Terus saya juga bertanya lagi.
Lah, tapi kan saya diem aja.
Kita ini bukan rakyat Indonesia.
Partai kita ini, Pak Mahfud.
Lah kok kita di TSM?
Gonjang ganjingnya ya anomali.
Masa TNI Polri di
Lagi ke politik praktis.
Dalam pilpres yang baru saja berlalu.
Pemilu langsung pertama loh.
Bertanggung jawab berhasil loh.
Jadi abu-abu gitu.
Ahli hukum dan lain sebagainya.
Untuk apa ada reformasi?
Dulu reformasi kan menempatkan.
Dan oleh sebab itu lahirlah.
Itu kesalahan siapa ya?
Melalui keputusan terhadap perkara.
Dalam demokrasi yang sehat.
Terlebih dalam sistem politik.
Dalam sebuah negara kesatuan.
Hanya ada satu lembaga.
Setiap penambahan materi muatan.
Dalam suatu undang-undang.
MK hanya memiliki kewenangan.
Apakah suatu undang-undang.
Tapi tidak dengan makin baik.
Nanti kalau saya beberin semua.
Sampai waktu saya mendirikan.
Saya minta dicarikan tempatnya.
Ini sebuah mahkamah konstitusi.
Seluruh hak-hak rakyat.
Saya cari-cari, akhirnya dapat.
Ya, itu yang saya bilang masuk di dalam.
Asik loh. Dulu saya sama
Kenapa mundur maju ya Pak?
Maju terus, pantang mundur.
Ai, tidak ada lagi.
Bernama Megawati Soekarno Putri.
Palu emas bagi tegaknya.
Itu bisa jadi replikasi.
Seperti yang sekarang kejadian.
Bisa nanti yang 5 tahun.
Aku suka bilang juga.
Bukannya Hastonya yang suruh datang.
Lapor ke ketua umum.
Ada bedile loh.
Makanya udah pakai omongan we.
Ini sopo namanya tuh, ntar dulu.
Malah terus dipanggil toh.
Kalau enggak belain rakyatmu.
Aku copot dah.
Nah, itu yang siapa yang menjawab?
Sering dinyatakan sebagai pemilu loh.
Para akademisi, para tokoh.
Guru besar hingga.
Namun hal yang begitu menyedihkan.
Yang ahli hukum bilang sah.
Boleh tekan tuk tuk tuk.
Menggunakan sumber daya negara.
Pertama kalinya loh terjadi dalam.
Ayo semuanya pada mikir deh.
Tidak akan mungkin terjadi.
Itulah yang saya sebut.
Hanya ibu sendiri sih yang repot.
Kenapa partai lain tidak?
Apakah ada hak? Ada.
Marah, kamu harus turun ke bawah.
Lalu kamu harus melihatkan.
Di tangan rakyat itu.
Sebagai warga bangsa kalau ini.
Daripada warga negara Indonesia.
Di dalam sebuah organisasi.
Kita ini orang yang
Bukan warga negara Indonesia.
Ini adalah telah dipergunakan.
Secara jujur dan adil.
Kok pakai aduh kalau saya lihatnya.
Waktu apa tuh? Saya sampai aduh.
Waktu demo apa tuh depan.
Perempuan loh, sampai digotong ke rumah.
Punya istri, punya keluarga.
Orang saya juga yang misahin dia.
Saya ketawa sendiri.
Ini yang salah benarnya polisinya.
Yang jadikan polisi itu sopo?
Keputusannya ada di mana?
Loh iya loh, DPR itu apa toh?
Kok udah gitu?
Ini mau diapain sih republik ini?
Dijelaskan oleh Dr. Sukidi.
Hingga lahirlah watak pemimpin.
Dalam karakternya yang seperti ini.
Ngeluarin. Tapi ini kan.
Pakai revisi Undang-Undang MK.
Prosedurnya saja tidak benar.
Saya sendiri sampai.
Tadi ada Pak Utut mana ya?
Ini apaan sih, Mbak Puan lagi pergi?
Enak amat ya? Belum lagi.
Dalam undang-undang penyiaran.
Ada media, makanya saya selalu.
Kamu tuh ada dewan pers loh.
Lah kok nggak boleh ya kalau ada.
Dia benar-benar turun ke bawah loh.
Opo yo? Dulu ada lesehan.
Kalau ini jadi pers yang betul.
Bukanlah dengan mencabut hak rakyat.
Yang lebih bijak adalah.
Bahwa suara rakyat adalah.
Suara rakyat adalah suara.
Menabur angin akan menuai.
Seperti yang Mas Butet.
Ini saya belajar sejarah loh.
Sedang dikuyo-kuyo pada.
Wejangan itu diberikan oleh seseorang.
Kamu jangan putus asa.
Supaya rakyat bisa menjadi benar-benar.
PDI Perjuangan, saudara-saudara.
Kalau nggak setuju, sebagai
Saya mengatakan keluar kamu.
Tidak perlu ikut dengan.
Partai kami adalah partai.
Ini pesan politik kebenaran.
Apa coba? Beliau mempunyai.
Pahit, kamu tetap akan.
Tidak percaya bahwa kebenaran.
Suci. Nah, ini lagi ada.
Suci di atas segalanya.
Keruan-keruan itu pasti.
Oleh kebenaran yang nanti ada.
Yang kita ambil untuk menunjukkan.
Tidak benar itu akan.
Gini, ya udah mulutnya.
Ada tiga hal yang tidak.
Jadi kebenaran dalam politik inilah.
Jalan terhormat yang kita pilih.
Tubuh banteng, moncong putih.
Di sana sini, tapi aumannya.
Tetap terdengar ke seluruh.
Lihat kan, ya keren nggak?
Apa ya, tahan banteng, tahan.
Bu, kalau saya waktu anggota DPR.
Kan di.
Jawa Tengah. Jadi saya juga bisa.
Lah nopo, Pak? Ratu Adil.
Jadi apa? Lah saya bilang.
Karo Gusti Allah.
Lah, tapi kok nggak datang-datang?
Gila dah. Itu kalau turun.
Ke bawah, tahu nggak? Kalau ke akar rumput.
Ini mestinya yang nggak turun.
Ke bawah ini, pecatin.
Banyak mereka yang mau.
Ia hanya mau orang mengerti.
Hal itu, tidak yakin.
Sudah mulai lupa diri.
siapa yang mau insap
Indonesia yang saya cintai dan banggakan dengan tulus ikhlas, sudah menjadi tugas sejarah kita.
Untuk tidak pernah berhenti berjuang, mengangkat harkat dan martabat para petani, buruh, dan nelayan.
Ini bukan hanya slogan, namun benar-benar menjadi basis keperpihakan partai. Saudara-saudara tahu.
Enggak sih bahwa apa? Para petani kita itu mbok pergi deh, temuin deh bahwa apa? Mereka itu.
Sekarang karena nggak merasa anak-anak mudanya tidak bisa memberi harapan kehidupan, maka nggak.
Ada loh, mulai berkurang yang mau jadi petani. Yang ada adalah tua-tua. Lalu bagaimana kalau
Tidak ada makanan karena tidak ada yang mau membuat, yaitu.
Pertanian dan lain sebagainya.
Apa mau impor terus? Padahal importnya juga, negara pengimportnya itu bukannya juga.
Nanti mikir, wah nanti kalau kekurangan gimana dong? Gitu loh. Namun pengalaman juga mengajarkan.
Bahwa sebagai partai politik kita tidak bisa luput dari kekurangan.
Terlebih ketika kita berada di pusat kekuasaan.
Tahun telah dilalui dengan berbagai dinamika politik. Begitu banyak tarik-menarik kepentingan.
Terjadi, bahkan jabatan menteri pun yang ibu dengar nih sekarang ini sudah mulai wah pada rebutan deh.
Ketika menghadapi krisis multidimensi.
Saya lebih memilih membentuk kabinet yang ramping dengan jumlah menteri 33, tapi bersifat apa? Zaken.
Kabinet, kabinetnya yang profesional. Jadi benar, the right man in the right place. Terbukti krisis dapat.
Diatasi dan seluruh hutang terutama dengan International Monetary Fund dapat dilunasi.
Utang kita ini gimana cara bayar? Ayo mikir. Mikir loh. Jangan enak-enakan tidur loh.
Ayo ibu-ibu itu, kayak apa kalau terjadi? Gimana? Ya silakan. Di dalam mensikapi politik ke depan.
Sebagai partai yang memiliki sejarah panjang di dalam memperjuangkan demokrasi.
Kita tetap menempatkan penting adanya checks and balances.
Bahwa demokrasi memang memerlukan kontrol dan penyeimbang.
Namun kita juga tidak menafikan bahwa berpolitik mengandung esensi untuk selalu mendapatkan kekuasaan.
Yaitu strategi dan cara untuk mendapatkan kekuasaanlah yang membedakan kita dengan yang lainnya.
Dalam menghadapi tantangan yang tidak mudah ke depan.
Demokrasi semakin memerlukan penopang masyarakat sipil yang kuat.
Pers yang handal, jangan lagi suka bully-bully, aduh pusing.
Terukur, bukannya bebas liberalism.
Bebas, terukur, termaktub dalam Pancasila.
Dan mengabdi pada upaya mencerdaskan kehidupan bangsa.
Demokrasi juga memerlukan partai politik yang sehat dan berterlembaga.
Serta sistem hukum yang benar-benar berkeadilan.
Lalu bagaimana sikap PDI Perjuangan terhadap pemerintahan ke depan?
Tentu harus dicermati dengan sesakma.
Partai harus mendengarkan semua suara akar rumput.
Dari yang berteriak-teriak sampai sayup-sayup.
Dan terus berjuang bagi terlembaganya demokrasi yang sehat.
Inilah bagian daripada skala prioritas kita di Rakernas kelima ini.
Agar berbagai persoalan yang berkaitan dengan perekonomian rakyat.
Hanya sebagai upaya mengundang investor.
Perekonomian, bersentuhan dengan hak rakyat.
Untuk mendapatkan pekerjaan, penghidupan yang layak.
Ketersediaan pangan dengan harga yang terjangkau.
Dan bagaimana merancang.
Jalan Indonesia yang tentunya dapat.
Berdiri di atas kaki sendiri.
Saya sebagai ketua Dewan Pengarah.
Badan Riset Inovasi Nasional.
Bayangkan saudara-saudara sekalian.
Dalam setengah tahun saya.
Dalam memerintahkan untuk menaruh.
Itu sudah masuk jumlahnya.
Dari lumut sampai pohon besar.
Apakah itu bukan potensi?
Benar dapat berdiri di atas kaki sendiri.
Bukan hanya menadahkan tangan.
Tetapi kerjakan dulu yang ada.
Maka kita dengan harga diri.
Meminta untuk teman-teman kita.
Yang berada di dunia luar.
Kehormatan sebagai sebuah bangsa.
Apa sih bisa berdirinya tuh?
Berdiri di atas kaki sendiri.
Hingga pendidikan yang mendorong loncatan kemajuan.
Karena penguasaan pada ilmu pengetahuan.
Kehandalan riset dan inovasi.
Ngelihat korannya aja pusing.
Negara itu harus membiayai.
Kenapa sih kok kayak enggak ada?
Yang akan menggantikan kita.
Mengapa saya selalu marah?
Para pendiri bangsa kepada kita.
Seperti negara Republik Indonesia.
Nggak ada namanya gerak di dalam jiwa kita.
Bahwa kita telah menjadi.
Insan manusia warga negara.
Dari sebuah negara terjajah.
Mau 79 tahun merdeka.
Baru yang namanya reformasi aja.
Rakernas empat partai harus menjadi.
Menyiapkan agenda strategis masa depan.
Terus bergulat mencari solusi.
Iya, kalau di depan ada ibu pada takut.
Hadirin dan seluruh rakyat Indonesia.
Yang saya cintai dan banggakan.
Sekali lagi saya mengucapkan terima kasih.
Dukungan yang telah diberikan kepada.
Kalau sekarang ketemu orang.
Nyoblosnya itu Pak Mahfud.
Orang rasanya juga sampai kita tungguin loh.
Terima kasih juga saya sampaikan.
Padahal udah mulai tua-tua kayak saya juga.
Keren tuh Dika, mana dia?
Dianya kesengsem sama PDI Perjuangan loh.
Bapak saya itu kan senang banget teriak-teriak.
Saya juga kayak dia teriak-teriak melulu.
Waduh, kalau udah dengerin, tapi rakyatnya kok seneng ya.
Habis gelap, terbitlah terang.
Kepada yang terhormat Ibu Haja Megawati Soekarno Putri.
Berkenan di atas panggung.
Perjuangan nan tak kunjung padam yang akan diambil langsung, maksud kami yang telah diambil langsung dari Mrapen, Jawa Timur.
Kepada Ibu Ketua Umum Profesor Dr. Honoris Causa Megawati Soekarno Putri dan juga kepada Sekjen PDI Perjuangan Mas Hasto.
Kami persilahkan untuk memimpin prosesi.
Kami undang juga Mbak Puan untuk bisa naik ke atas panggung.
Mendampingi untuk sama-sama nanti menyalakan api nan tak kunjung padam yang memang dibawa oleh kader-kader kita dari Mrapen.
Kita beri tepuk tangan yang paling hangat hadirin sekalian.
Pak Oli Dondokambey, kami persilakan juga untuk bisa naik ke atas panggung.

Tiga pelari wanita akan menyerahkan. Silakan, Ibu.
Ditemani oleh Pak Sekjen, Mbak Puan, dan Pak Oli menerima api tersebut.
Di belakang juga ada foto atau video-video.
Baik, sudah ada di posisi.
Maka ini adalah simbol.
Seperti tadi yang saya katakan.
Semangat kita itu tetap seperti api nan tak kunjung padam.
Ini api dibawa dengan.
Habis gelap, terbitlah terang.
Api nan tak kunjung padam.
Ini menandakan semangat perjuangan.
Sesuai dengan namanya PDI Perjuangan.
Jadi semangat perjuangannya tidak boleh padam.
Seperti yang tadi sudah disampaikan di pidato politik.
Ibu Ketua Umum dan juga sesuai dengan subtema kita.
Hari ini menyampaikan kekuatan.
Memenangkan Kekuatan Persatuan Rakyat.
Jalan kebenaran yang berjaya.
Karena setelah kita selesai dengan agenda besar.
Kita juga dipercaya oleh 16.
Merumuskan program-program kerakyatan.
Dan pada bulan November.
Ikut dalam agenda politik besar juga tahun ini.
Yaitu Pilkada dan juga Pilgub.
Di seluruh provinsi dan kabupaten kota.
Untuk itu kita tetap harus gotong royong.
Berani, semangat perjuangannya harus tetap berkobar.
Jadi tidak ada yang bilang perjalanan sudah selesai.
Nanti kita juga akan menyaksikan sekarang.
Bahwa di PDI Perjuangan ini.